Perut aku sakit, Ma.
Enggak, Ma, aku cuma jilat aja.
Ya Allah.
Makasih infonya enggak?
Apa bisa mampir ke bakery?
Tolong belikan kue yang bagus buat keluarga Aldebaran.
Sebagai ucapan terima kasih hari ini.
Pokoknya habis dari sini.
Mama sama papa beliin kue buat Rena ya.
Rena sudah tiba di rumah dengan selamat.
Dan satu lagi, Pak.
Barusan ada yang mengirimkan paket kue.
Buat keluarga Bapak.
Baru saja saya foto.
Dan nanti akan segera saya kirimkan ke Bapak.
Gue harus pastiin ke Nino.
Terima kasih ya, sayang.
Mau tanya, apa benar Anda mengirim kue ke rumah saya?
Tadi pas sampai di kantor saya minta tolong orang tua saya buat kirimkan kue ke rumah Anda.
Sebagai ucapan terima kasih.
Apa sudah sampai?
Sudah, terima kasih banyak ya.
Saya hanya ingin menanyakan itu.
Bisa dibawa masuk.
Pak Uya silakan bawa masuk kuenya ke dalam.
Isi ya.
Jam 12.
Kerjaan gue juga udah beres semua.
Mendingan gue pulang aja sekalian gue tanya ke mama soal sekretaris papa.
Ih, anak mama udah pulang.
Ini ada kiriman kue.
Dari keluarga Panino.
Taruh sini ya.
Tadi kue ini udah dicek di depan sama penjaga.
Kata Pak Bos aman.
Jadi Uya bawa masuk.
Kalau begitu Uya izin balik ke pos.
Tumben banget, dalam rangka apaan ya?
Ke toilet bentar ya.
Sekalian naruh tasnya Rena.
Di sini.
Aduh.
Apa ya?
Kan gini.
Malu-maluin di depan.
Sorry ya, kamu lama nunggu.
Gak apa-apa kok, gak lama juga, baru sampai juga kok.
Kita pesan makan dulu aja kali ya.
Ternyata benar. Catherine ketemu Randy.
Mau pesen apa?
Saya pesan spaghetti bolognese aja, Mbak, sama mineral water ya.
Kamu pesen apa?
Sama mineral water.
Ditunggu pesanannya ya. Permisi.
Ih, ya ampun. Mas Randy kok malah main HP sih? Bukannya ngobrol sama gue.
Itu loh sinetron Ikatan Batin seru banget tau, Mas.
Lebih suka baca.
Soalnya saya lebih suka alam bebas gitu sih.
Wow, udah naik gunung apa aja, Mas?
Merbabu, Rinjani, dan ada beberapa lagi sih.
Duh, udah ganteng, suka alam, jago mendaki gunung lagi.
Ini cowok keren banget.
Sini.
Ah.
Kayak aku gak kuat deh.
Capek banget, kita istirahat dulu boleh nggak?
Kamu naik ke punggung saya aja.
Biar kita cepat sampai ke pemberhentian.
Nanti kita istirahat di sana aja, lebih aman.
Kamu gak apa-apa?
Terus terus selain naik gunung suka ngapain lagi?
Nih, Mama potongin ya.
Tapi kue pertamanya harus kasih koma dulu.
Aku antar mama dulu.
Pokoknya kudu waspada semuanya.
Paket buat siapa, Mas?
Kue, Pak, untuk keluarga Alfahri dari El Nino Prasetya dan keluarga.
Dari Panino? Bukannya tadi Panino udah kirim ya?
Kok dia ngirim lagi?
Ini dari orang yang sama?
Mana saya tahu, saya mah cuma nganter.
Yaudah, saya terima ya.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Tahan dulu, Pak Uya, biar saya info lagi ke Pak Aldebaran.

Ini ada kiriman kue lagi.
Dan keluarga, Pak.
Yang tadi Pak Nino.
Sekarang El Nino Prasetya dan keluarga.
Pak, kamu tahan kuenya.
Jangan dibawa masuk dan yang penting jangan dimakan.
Gak diangkat lagi.
Ya, kamu masuk salang ke dalam rumah.
Kue yang pertama kali datang tadi.
Saya takut ada yang berbahaya di dalam kue itu.
Dan kue yang barusan kamu tahan di pos.
Jangan sampai masuk ya.
Siap, Pak Bos.
Oke, makasih Uya.
Baik, Pak Bos.
Sekali lagi Anda parkir di depan mobil saya.
Saya hajar Anda.
rather pakai ker budget

Gak ada tata keramanya.
Sikilku sampai kelingkingnya begini lah ya.
Rena masih lama ya, cumain ah dikit.
Bu Andin, Pak Bos barusan pesen sama Uya.
Itu kue jangan dimakan, bahaya.
Nggak tahu, Bu Andin, pokoknya pesan Pak Bos begitu aja.
Kuenya jangan dimakan.
Saya belum makan sih untungnya.
Ya bagus lah kalau begitu.
Pokoknya kata Pak Bos jangan sampai kue itu ada yang makan.
Tapi masalah tadi saya udah ngasih kuenya ke Reina dan itu mau dikasih ke Oma.
Sebentar.
Waduh, ngapa Uya jadi deg-degan begini ya?
Moga nggak terjadi apa-apa.
Ya Allah, lindungilah keluarga saya ya Allah.
Pak, tadi Rena ke sini nggak?
Enggak, emang kamu suruh Rena ke sini?
Iya, tadi aku tuh sempet motong kue.
Kue pertama itu aku kasih ke mama lewat dari Rena.
Tadi mama udah makan kuenya belum?
Enggak ada. Kue apa?
Jadi tadi tuh habis dikasih kue sama keluarga Mas Nino.
Oh ya udah, kamu kenapa panik gitu?
Mungkin kuenya dimakan Rena.
Ya itu jangan dimakan, Ma.
Tadi Mas Al bilang sama aku kue itu nggak boleh dimakan.
Iya makanya, yaudah aku cari Rena dulu sebentar ya.
Aduh, bahaya apa ini?
Hampir aja jatuh.
Apaan sih nih?
Ma, tadi Pak Surya bilang ke Nino.
Kalau Andin aja bisa menurunkan egonya untuk membiarkan Nino ketemu dengan Rena.
Kenapa Nino membiarkan Elsa menderita?
Bisa saja itu anak dalam kandungan Elsa itu benar-benar anak Nino, Ma.
Sama seperti waktu Andin dulu.
Iya sih, Pa.
Mama juga udah berpikir seperti itu.
Rosa juga sempat ngobrol sama mama.
Ya, dia bilang jangan sampai kita menyesal seperti Andin dulu.
Jangan sampai kejadiannya terulang lagi.
Ya, Mama sih juga kepengennya gitu, Pa.
Ya kan jangan sampai kita biarkan Elsa itu hamil sendirian di penjara.
Mama juga berpikir sih kalau memang itu anaknya Nino, ya berarti kan cucu kita juga.
Nanti biar kita bicara sama Nino lagi ya.
Untuk temui Elsa, ya setidaknya supaya Nino tuh lebih peduli sama Elsa.
Iya, Pak, Mama juga maunya begitu kok. Ya.
Kasian juga Elsa.
Anak saya perlu penanganan yang lebih serius, Bu.
Dan bukan di sini tempatnya.
Dia perlu ke tempat rehabilitasi, bukan di penjara, Bu.
Saya tahu permintaan saya ini mungkin mustahil, Bu.
Tapi sebagai bapak, saya cuma mau anak saya mendapatkan perawatan yang tepat.
Kami tahu kondisi Bu Elsa seperti apa.
Tapi untuk hal ini sebaiknya Pak Surya silahkan hubungi dulu psikiater Bu Elsa.
Silakan Bapak diskusikan dengan beliau.
Apa boleh saya minta nomor teleponnya, Bu?
Ini Pak, Dokter Martina Hilda. Silahkan.
Mir, Mir, lihat Reina nggak?
Kan dari tadi sama lo.
Aku dari kamar mandi jadi panik dengan lu teriak-teriak kayak gini.
Mbak, Reina itu sebenarnya ke mana tuh? Bukannya dia nggak keluar sama sekali ya?
Nah, ini gimana sih?
Aduh, jadi gini.
Tadi aku tuh dikirim kue.
Terus kuenya itu aku kasih ke Reina.
Nah, ternyata kue itu nggak boleh dimakan kata Mas Al, itu bahaya.
Jadi gimana?
Ya udah kalau gitu kita mencar aja cari Renanya ya.
Mbak Andin ke halaman belakang, Mbak Mirna.
kiki ke depan ya
yaudah mir sini kita tunggu sebentar
Waduh, ini sih bener-bener bahaya.
Lah coba itu.
Kalau jatuh kan kotor.
Masa aku kasih ke oma?
Tapi sayang kalau dibuang.
Apa aku kasih merpati aja?
Pasti Merpati suka makan kue.

Kamu baik baik aja kan? Kamu gak kenapa-napa kan?
Iya, Ma, aku baik-baik aja.
Aku gak jadi.
Gak jadi kasih oma.
Terus aku mau kasih merpati.
Eh, kuenya jatuh lagi.
Ya Allah, gemoy.
Gak apa-apa kok, Cus.
Baik-baik aja kan?
Eh, kamu kenapa?
Kamu kenapa, Nak?
Kenapa, Nak? Kenapa?
Enggak, Ma, aku cuma jilat aja.
Terima kasih banyak.
Banyak ya, Mas, atas.
Tapi soal adik gue gak main-main.
Satu-satunya adik yang paling gue sayang.
Dan yang gue punya.
Jadi siapa pun yang berusaha untuk nyakitin adik gue atau main-main sama dia.
Itu orang akan berurusan dengan gua.
Lo jangan pura-pura bodoh.
Dan lo memberikan respon ke dia.
Kalau sampai lo mempermainkan perasaan adik gue.
Lo berurusan dengan gue.
Gini ya? Kayaknya Pak Angga.
Tadi Andin lagi.
Rena, kenapa?
Rena kenapa? Rena.
Dapur sama Andin.
oh itu rena
Duluan, duluan, duluan, duluan.
di dapur sama andin
Nah.
tidak tidak tidak
Bentar.
saya cari susu dulu bercanda
Ini biar steril ya, sayang ya.
Tadi dia sakit perut habis itu.
Ini tadi aku kasih susu kali aja mungkin bisa steril.
Udah, tapi masih kayak gini aja.
Papa tahu kamu kuat nak ya.
Sayang ya. Ayo sayang, pelan-pelan. Pelan-pelan.
Ya.
Ini Mas Rino, Mas.
dah nah alright
Tadi dia.
Sayang. Ini aku.
Tadi aku kasih susu kali aja mungkin bisa steril.
Udah, tapi masih kayak gini aja.
Papa tahu kamu kuat.
Din.
Pelan-pelan Din. Ya Allah.
Ya.
din kita pulang ke rumah sakit ya
Sayang, kamu harus bertahan ya.
Ada mama kok sayang di sini.
Pak, tolong buka pintu, Pak.
Mama di rumah.
Jangan biarkan ada sepaket apa pun yang masuk di rumah sini ya.
Baik, Pak Bos.
Sekarang kita masuk dulu ya, Bu ya.
Pelan pelan, Bu.
Ada apa sih kok ramai amat?
Kasian banget ya, Bang.
Mudah-mudahan nggak kenapa-napa.
Gue paling gak tega lihat anak kecil sakit.
sayang kamu harus bertahan ya sayang ya
Kamu harus bertanya, sayang.
Kita sebentar lagi nyampe ke rumah sakit kok, sayang.
Papa juga gak akan maafin diri papa, Nak.
Kamu harus kuat ya, sayang.
Ya ampun, Mbak.
Jangan, Pak, ini beling semua, Pak.
Biar saya panggil OB dulu, biar OB yang bersihin ya, Pak.
Sebentar, Pak. Bapak di situ aja.
Kenapa tiba-tiba perasaan aku gak enak ya?
Ada apa ini?